Timnas Argentina telah tiba di Indonesia pada Jumat malam.
Kedatangan mereka pun dijaga ketat sampai-sampai ramai di media sosial.
Yang menyebut timnas Argentina untouchable.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir angkat bicara.
Erick Thohir, sikap ini diambil.
Usai belajar dari kedatangan timnas Argentina di Tiongkok pada pekan lalu,
Saat itu kedatangan timnas Argentina disambut antusias penggemar.
Sejak dari bandara hingga hotel tempat timnas Argentina menginap.
Karena kedatangan L'Albiceleste tidak bisa disaksikan oleh awak media dan para penggemar Jumat malam. Mereka ada trauma waktu di China kemarin. Paspor aja sampai 2-3 jam. Lalu mereka juga terlalu dekat, ya ribuan orang bisa masuk ya.
Jadi kita coba mulai membatasi untuk kenyamanan. Jadi bukan kita berlebihan, memang seperti itu standarnya gitu.